Usai libur panjang, tim Persebaya Surabaya kembali menggeber latihan perdana di lapangan futsal Baskara Surabaya.
Namun dalam latihan ini hanya diikuti 17 pemain.
Latihan juga masih dipimpin oleh asisten pelatih Esteban Horacio Busto.
Karena pelatih kepala Alfredo Vera berada di Argentina untuk mencari pemain asing.
Latihan perdana tim Bajul Ijo terpaksa digelar di lapangan futsal Baskara.
Karena lapangan Polda Jawa Timur yang biasanya dipakai tim Persebaya tergenang banjir.
Dalam latihan tersebut hanya diikuti 17 pemain.
Sementara sisanya absen.
Pemain yang absen di antaranya Ricky Kayame yang tengah mempersiapkan pernikahannya di Papua.
Serta Fandri Imbiri dan beberapa pemain lainnya.
Dalam latihan ini, pemain hanya berlatih ringan dan mengembalikan kondisi fisik.
Untuk persiapan Piala Presiden 2018.
Latihan Green Force juga tidak dipimpin langsung oleh pelatih kepala Angel Alfredo Vera.
Karena masih berada di Argentina yang tengah berburu pemain asing.

Jebolan klub internal Persebaya tersebut diharapkan bisa menggantikan kiper Samuel Reimers yang pindah ke Perseru Serui.
Dalam latihan perdana ini, belum ada satupun pemain baru atau asing hasil bidikan manajemen. Triburoto Purnawanto, Surabaya.